Perkenalkan, ini Nilam, putri saya satu-satunya.
Nilam, tolong kamu temani dulu Tuan Amalin. Ayah ada keperluan sebentar dulu.

Aku

Dia. Jangan.

Aku.
Nilam, apa sih maksud kau?
Sudah beberapa pemuda kaya kau tolak.
Nilam tak mencintai mereka, Ayah.
Jangan kau bilang kalau kau masih ingat dengan pemuda laknat itu.
Kalau iya memang kenapa?
Dia bukan pemuda laknat, Ayah.
Ayah yang sudah merebut kehidupannya dengan cara-cara kotor ayah.
Ayah tidak mau mendengar ocehan kau lagi.
Kenapa kau selalu membela dia? Yang jelas-jelas itu musuh ayah kau sendiri.
Dia bukan musuh ayah.
Ayah sendiri yang membuat dia menjadi musuh ayah.
Tapi sudahlah ya.
Sudah tak ada gunanya.
Toh sekarang Awang sudah mati.
Seluruh sawah, ladang, dan peternakan sudah ayah rampas.
Tuanku. Ada saudagar kaya dari negeri seberang datang, tuanku.
Apa? Saudagar dari negeri seberang?
Iya, tuanku. Sepertinya dia nak tinggal menetap di sini, tuanku.
Dia bakal jadi saingannya tuanku.
Berani-beraninya dia nak menyaingi aku.
Kabar yang terdengar, tuanku.
Hartanya sangat banyak.

Habis jikalau dia nak membeli negeri ini.
Awak dengar seperti itu, tuanku.
Hebatnya lagi, dia masih muda.
Belum punya pendamping pula.
Bahkan hartanya berpuluh kali lipat dibandingkan tuanku.
Eh, kau berani lecehkan tuanmu?
Yang selama ini memberi makan kamu siapa? Hah?
Saya hanya berpendapat saja, Tuanku.
Kalau dia menjadi musuhku,
Bisa karam awak.
Ini ikan besar.
Aku harus bisa manfaatkan kesempatan ini.
Aku raup seluruh kekayaannya.
Aku harus jadi sekutunya.
Tapi caranya bagaimana?
Ayah? Nilam.
Nggak ada apa-apa.
Besok kamu siap-siap.
Siap-siap buat apa?
Ayah ada tamu penting yang harus dijamu.
Selamat datang, Tuan Amalin.
Tuan telah sudi terima undangan awak.
Saya yang berterima kasih.
Bisa diundang ke sini.
Hanim ini kan seorang yang sangat terpandang di desa ini.
Tuan jangan berlebihan.
Apalah arti nyawa ini?
Jika dibandingkan dengan Tuan.
Bisa saja, Tuan Harim ini.
Bagaimana kalau kita cakap-cakap di rumah?
Saya senang tinggal di desa ini.
Sungguh tempat yang luar biasa.
Dan karena itu.
Sepertinya saya akan tinggal.
Untuk waktu yang cukup lama.
Sebuah kehormatan bagi kami.
Tuan yang dari negeri jauh.
Mau tinggal di tempat terpencil seperti ini.
Saya nak berniaga di sini.
Bahkan saya sudah bikin rumah singgah.
di tempat yang terperinciu
saya sudah memiliki rumah singgah di tempat yang terperinciu

di tepian desa
Kalau tak salah dengar.
Apa betul Tuan Hanim memiliki seorang putri?
Punya seorang putri.
Sampai saat ini.
Dia belum berjodoh juga.
Sebentar saya panggilkan.
Putri saya satu.
tolong kamu temani dulu tuhan amalin

Mengingatkanku pada seseorang di masa lampau.
Tapi tak mungkin.
Dia sudah tidak ada.
Aku turut berduka mendengarnya.
Kau tolak setiap pria.
Yang mau mempersunting kau.
Bukan maksudku nak lancang.
Tapi biarpun kau larut dalam kesedihan.
Kau tak akan bisa bawa dia kembali hidup.
Mungkin inilah yang dinamakan jodoh.
Sampai saat ini.
Aku pun belum punya seorang yang pantas untuk jadi pendampingku.
Sampai aku ke tempat ini.
Kalau kau setuju.
kalau kau setuju
bagaimana kalau kita
Macam mana kalau kita
Kalau kita saling mengisi kekosongan dalam diri kita.
bagaimana kalau kita
Aku terlalu lancang.
Kaulah jodohku yang selama ini aku cari.

Cari ke ujung negeri ini, aku tak akan.
Bisa jumpa lagi. Wanita seperti kau.
Kenapa ayah begitu
Gembira. Tentu saja, ayahmu ini.
Amatlah sangat senang karena.
Kau sudah menemukan jodoh.

Sampai jumpa.
terima kasih ibu
kenapa ayah berdiri
kenapa ayah berdiri
kenapa ayah berdiri
Sampai jumpa.